Setelah aksi bom bunuh diri di Mapolresta Solo, pengamanan objek wisata Candi Borobudur di Magelang ditingkatkan.
Sementara itu jumlah pengunjung tetap tinggi.
Sejumlah polisi bersenjata dari kepolisian Resor Magelang dan petugas keamanan candi melakukan pengamanan.
Meski terjadi aksi bom bunuh diri di Mapolresta Solo pada Selasa lalu,
Jumlah pengunjung Candi Borobudur pada hari Lebaran hingga menjelang akhir pekan tetap tinggi.
Orang tercatat berkunjung ke Candi Borobudur selama libur Lebaran.
Penambahan pengamanan sesuai dengan apa yang telah kita rapatkan dan kita sampaikan ke kepolisian di awal-awal itu.
Kami tidak ada penambahan secara khusus, tapi dari pihak kepolisian mungkin secara internal mereka ada penambahan di dalam ini pengamanannya.
Saya rasa sih untuk wilayah Jogja kurang aman ya. Aman ya. Saya nggak terlalu khawatir di daerah Jogja. Mungkin di daerah Jakarta atau apa saya khawatir, walaupun kemarin ada di Solo.

walaupun kemarin ada

Juga pahamilah kondisi sekarang ini kan masalah teroris.
Tapi yang jelas kita nggak takut sama teroris.